Gue masih ada seember nih. Pulang.
Oke, ya tapi satu hal lagi.
Apa satu hal
Satu hal lagi.
Mau sampai berapa kali satu hal?
Terakhir, terakhir. Cepetan. Gua udah waktu capek tau.
Iya, ini terakhir, oke?
Lu jangan terlalu mikirin gue, nanti mimpiin gue.
Aku terpaksa melakukan ini semua.
Karena kamu terus menghindar dari aku.
Apa pertimbangan kamu?
Sampai kamu memutuskan hubungan kita.
Aku bingung mau ngejelasin apa sama kamu.
Sampai begitu rumitnya.
Kamu merasa gak ada jalan keluar untuk hubungan kita ini.
Tolong katakan yang sejujurnya sama aku.
Jangan bikin hati aku penasaran.
Dulu sebelum aku kenal sama kamu.
Aku.
Aku udah berjanji sama El.
Kalau aku tidak akan pernah menikah lagi, Mas.
ketika aku sudah menikah
ketika aku sudah menikah
aku sudah menikah
Kenapa kamu berjanji sama El seperti itu?
Itu karena
dan dia sangat trauma
Dan dia sangat trauma.
Atas kekerasan yang dilakukan sama mantan suami aku, Mas.
El tidak mengizinkan aku untuk menikah dengan laki-laki lain.
Karena dia takut.
Kejadian itu akan terulang lagi, Mas.
Itu sebabnya juga.
Aku bingung untuk memperkenalkan kamu sama El, Mas.
Kamu kenapa gak pernah cerita hal ini sama aku?
Aku pengen menceritakan semua ini sama kamu.
Tapi aku belum menemukan waktu yang tepat untuk menceritakannya, Mas.
Aku.
Dix.
aku mau mencobanya
aku mau mencobanya
Bisa gak sih gak usah narik-narik? Kebiasaan banget loh.
Ya habisan kalau nggak ditarik lo nggak mau ikut gue sih. Hah?
Gak mau dengerin gue.
Ngantuk tau gak?
Untuk yang pertama kalinya.
Dengan sangat terpaksa gue.
Tadinya tuh gue gak ada niatan sampai panjang kayak gitu.
Tadinya tuh cuma iseng doang.
Biar lucu, nggak sepanjang ini gitu.
Gue nggak tahu kenapa sampai tiba-tiba kita.
Lo bawa gue ke rumah sakit.
Terus juga gue sampai digotong-gotong.
Ya itu karena ada dia.
Karena gue gak mau dia sampai ngeliat gue lagi latihan dance di sini.
Gue khawatir tau gak sih sama lo.
Makanya gue mau ke rumah sakit.
Gue minta maaf gak?
Sebelum gue masuk nih.
Izinkan aku untuk membuktikan sama El.
Kalau aku berbeda dengan mantan suami kamu.
Aku akan melindungi.
Dan menjaga kalian berdua.
Mungkin aku bisa percaya sama kamu, Mas.
Susah buat El untuk percaya sama kamu, Mas.
Aku harus pergi sekarang.
Biarkan aku mengantar kamu pulang.
Untuk yang terakhir kali.
Aku gak mau El melihat kita.
tidak bisa jadi sendiri
dan aku kenalin kamu ke rifqiana
sel kok lo ngambek sih

Keluar dong.
Ya keluar dulu, oke?
Gak mau, botol kecap.
Eh, lo ngapain masih di sini ya? Pergi lo.
Lagi sih, ha?
Lo kenapa sih ganggu terus?
Lu tadi udah pamit kan, kenapa lu nggak lu yang cabut aja?
Gue gak akan pulang selama lo masih ada di sini.
Gue tau nih. Lo takut kan kalau Michelle itu jatuh hatinya sama gue, bukan sama lo, ya kan?
Lagi pula gue saranin ya.
Ya, kreatif kalau mau deketin cewek.
Atau enggak, lu ganti cewek aja.
Jadi lu gak usah halangin-halangin gue terus.
Gue gak perlu takut.
Kalau Michelle jatuh hati sama lo.
Dan karena orang yang udah paham, pasti tahu.
Lo tuh gak mungkin ada harapan lagi sama Michelle.
Dan masuk ke dalam.
Jadi, yang harusnya takut tuh lo.
Karena gak lama lagi, Michelle pasti jadi pacar gue.
Lu ngejokes atau gimana sih?
Karena menurut gue nih ya, ini menurut gue.
Michelle tuh anak yang pintar.
Dan dia gak mungkin lah jadiin lo orang yang licik jadi pacarnya.
Dia orang yang pintar.
Kenapa nggak pada pergi aja sih?
Semua apa sekarang?
Emang tadi kurang jelas?
Kuping makanya dipakai.
lu mau berantem sekarang
Kalian berdua pergi.
Gak malu apa dilihat tetangga?
Gak peduli, pergi gak?
Ya udah, tapi jangan disiram.
Jangan disiram ya.
Tapi satu hal.
Gue cuma mau minta ambilin handphone gue aja yang ketinggalan.
Bener nyusahin banget sih jadi orang.
Apa satu hal lagi? Satu hal lagi. Mau sampai berapa kali satu
Iya, ini terakhir, oke? Gue cuma mau ngingetin, lu jangan.